Kalian tahu yoga nggak?
Di dalam Islam pun ada meditasi.
Apa meditasi dalam Islam?
Ya, sholat adalah meditasinya orang Islam.
Dengan sholat setelah selesai kita bisa berzikir.
Kita bisa menenangkan diri.
Kita bisa berdialog dengan sang pencipta dan lain sebagainya.
Nah, self healingnya apa?
Seperti yang kita lakukan tadi.
Hilyatul Aulia mengatakan bahwa.
Tergesa-gesa itu kata setan.
Kecuali lima perkara.
Pertama, menyajikan makanan untuk tamu.
Kedua, memandikan mayit ketika sudah meninggal.
Ketiga, menikahi gadis ketika sudah bertemu jodohnya.
Melunasi hutang ketika sudah jatuh tempo.
Bertaubat ketika melakukan dosa.
Pakai sendal yang benar.
Ganti spraynya pakai jilbab ya.
Untung ada orangnya jadi.
Datang langsung dibukain ini mah pintu.
Srikiti, buka pintunya.
Sampai ugel-ugelan begitu.
Oi, Srikiti, Srikiti.
Biasanya duduk tidur di bangku, ini kan diri.
Nah, tema kita hari ini mengenai kebersihan.
Tadi siapa yang belum diperiksa kukunya?
Kamu belum tadi ya?
Baru masuk ya?
Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Itu kuku hitam banget sih.
Habis cakar cakar tanah ya?
Nih.
Tenan ya.
Segini udah cukup nih.
Fajar rambutnya paling bagus.
Coba Ustadz mau lihat atasnya.
Ya, tisu masukin peci.
Jadi nanti kalau kamu nggak kuat tahan puasa.
Tisunya kamu cemilin gitu.
Udah.
Peci itu ya ditaruh untuk peci.
Bukan untuk naruh barang-barang.
Besok-besok ban serep taruh di peci lagi.
Seorang muslim itu disunahkan untuk membersihkan kukunya.
Muslim sangat memperhatikan tentang kebersihan.
Contohnya adalah ketika kita sholat lima waktu.
Karena sebelum sholat lima waktu itu.
Kita berwudu terlebih dahulu.
Berwudu salah satu cara untuk membersihkan diri kita.
Berarti kita sehari itu minimal.
Dengan sholat saja kita membersihkan diri 5 kali sehari.
Nah, sekarang Ustadz mau tanya sama kalian.
Kalian tahu yoga nggak?
Di dalam Islam pun ada meditasi.
Apa meditasi dalam Islam?
Sholat adalah meditasinya orang Islam.
Dengan sholat setelah selesai kita bisa berzikir.
Kita bisa menenangkan diri.
Kita bisa berdialog dengan sang pencipta dan lain sebagainya.
Nah, self healingnya apa?
Seperti yang kita lakukan tadi.
Ya, jadi kebersihan sangat penting sekali di dalam Islam.
Kemudian ketenangan pun adalah wujud dari kebersihan yang telah kita ciptakan.
Kalau kebersihan sudah kita ciptakan.
Insya Allah hati kita menjadi
Karena setan tidak akan pernah masuk ke dalam orang-orang yang memiliki jiwa yang bersih.
Kemudian hati yang bersih.
Karena kebersihan itu sebagian daripada i.
Nah, sekarang Ustadz Musa yang mulia dasantun mau tanya.
Ada yang bisa menyebutkan lagi yang lainnya nggak?
Kita cara menghindari musibah adalah seorang muslim harus bersedekah.
Kalau detoxnya orang Islam itu adalah rajin berpuasa, Ustaz.
Betul sekali ya.
Tepuk tangan lagi.
Iya.
Vitaminnya orang Islam adalah saling memaafkan.
terus kalau obat obatnya itu selalu berpuasa ya
Awet mudanya orang Islam kayak aku nih awet muda ya.
Betul kan, Pak Ustadz ya?
Nutrisi terbaiknya orang Islam adalah dengan berbaik sangka atau berhusnuzon.

Pembersih hatinya orang Islam adalah dengan menahan gibah.
Dan penyuci hatinya orang Islam adalah dengan menjauhi sifat iri dan juga dengki.
Butet, Ayu, Lilis, Amalia, Najwa, Dinda, lanjutkan.
Pengawet pahala orang Islam adalah tidak ria.
Mencegah prahara adalah menghindari perdebatan.
Pengukur rendah hati adalah tidak menyebut kelebihan.
Afwan, sekarang ayo deh.
Mendeteksi keikhlasan ialah dok menyebut kebijakan.
Saripatinya dalam beribadah adalah.
Doa. Nah, sekarang tinggal Dinda nih.
Dan ruhnya dalam beramal adalah.
Sekali lagi kalian ingat dengan baik.
Anadol Fatun minal iman, kebersihan sebagian daripada iman.
Ya, diingat baik-baik.
Di mana pun harus menanamkan kebersihan ya.
Dimulai dari diri sendiri dulu.
Kamu nih ngapain? Celingak celinguk, celingak celinguk.
Kayak burung tilil. Kita dengerin dulu nih. Kenapa? Pak Ustadz yang mulia dan santun, yang paling ganteng, tapi maafkan.
Tangan Lukman. Lukman ini lagi penasaran. Katanya yoganya Islam itu adalah sholat. Tapi mana?
Nggak ada kok yang di sini namanya Yoga. Iya kan? Nggak ada kan? Aneh. Itu mana sungguh aneh.
Aduh, Lukman yang paling ganteng di pondok pesantren Kunanta, tapi masih.
Gantengan Ustadz Musa yang mulia dasantun. Ya. Ya, kamu tuh nggak usah mikirin yoga mana, bukan.
Tapi yoga itu buat semua nih ya, yoga itu merupakan salah satu proses meditasi yang digabung dengan.
Olahraga zaman now ya, zaman sekarang gitu. Tapi kalau buat Ustadz Musa yang mulia dasantun juga.
Seluruh ustadz ustadz yang lain dan para ulama di atas muka bumi ini sepakat bahwa sholat merupakan.
Meditasi dan olahraga terbaik untuk badan kita, untuk jasmani dan rohani kita. Ya, sampai di situ.
Kemudian sekarang Ustadz juga punya kabar baik nih buat kalian, karena sebentar lagi kita bakal main games.